Anda masih bersama kami, mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menghadiri buka bersama di kediaman Ketua MPR.
Dan sekaligus Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Selain Gatot, sejumlah tokoh seperti Akbar Tanjung, Amin Rais juga turut hadir dalam acara ini.
Saat dicecar awak media soal apakah pertemuan ini bermuatan politik.
Baik Gatot ataupun Zulhasan kompak untuk enggan berkomentar banyak.
Meski demikian, terkait persiapan Pilpres, Gatot sempat menyebut saat ini kondisi masih cair.
Dan segala kemungkinan dapat terjadi.
Selain Gatot, sejumlah tokoh juga turut hadir, di antaranya politisi senior Golkar Akbar Tanjung.
Politikus senior PAN Amin Rais, Sekjen PAN Edi Suparno dan juga Gubernur Anies Baswedan.
Arah-arahnya adalah buka puasa bersama. Karena saya diundang silaturahmi oleh kami.
Hanya menggunakan tempatnya Ketua MPR.
Jadi saya diundang oleh Ketua MPR sama kami.
Nah, Pak, terkait nama Bapak ini kan untuk Pilpres lagi-lagi nih, nama Pak Zul sama Pak Gatot masuk dalam hasil Rakornas PA 212.
Nggak ada nama saya. Nggak ada.

Tanggapannya politik ini masih cair.
Politik masih cair.
Kepastian nanti pada 10 Agustus 23.